Tepat di hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-75.
Warga Desa Lambang Kuning, Kecamatan Lumbang, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, geger.
Seorang warganya yang meninggal dunia tiba-tiba hidup kembali.
Siti Masfufa Wardah, gadis berusia 12 tahun,
Telah dinyatakan meninggal dunia oleh Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh.
Kota Probolinggo karena penyakit diabetes.
Namun saat jenazah dimandikan di rumahnya,
Tubuh putri pasangan Ngasio dan Mufida itu tiba-tiba menghangat.
Mata Siti Masfufah mendadak terbelalak.
Warga dan keluarga yang memandikan jenazah pun terkejut dan membawanya masuk ke dalam rumah.
Keluarga memanggil tim medis dari puskesmas tempat.
Menurut Ayah Siti, tim medis sempat memasang selang oksigen.
Akhirnya meninggal setelah sempat hidup selama sekitar 1 jam.
Menurut PLT Direktur Rumah Sakit M. Soleh,
Fenomena ini terjadi karena korban mengalami penyumbatan pembuluh darah.
Akibat penyakit diabetes yang dideritanya.
Meski demikian, fenomena ini jarang terjadi.
Terjadi karena penyumbatan pada pembuluh darah di daerah jantung.
Yang disebabkan karena kekentalan dari darah yang meningkat pada penderita-penderita diabetes.
Dan setelah dilakukan resusitasi.
Maka dengan resusitasi ini.
Akan bisa berhasil kembali, hidup kembali.
Fenomena yang jarang terjadi, tapi ini ada.
Saya benar-benar dinyatakan telah meninggal dunia.
Jenazah akhirnya dimakamkan keluarga.
Tempat pemakaman umum desa setempat.